Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo secara resmi membuka kegiatan Global Forum.
Yang menjadi rangkaian kegiatan Agriculture Ministers Meeting G20.
Side event berbentuk panel diskusi ini secara khusus membahas soal pertanian digital.
Dan diikuti oleh perwakilan sejumlah negara anggota G20.
Organisasi internasional, perusahaan global, dan startup.
Kegiatan Global Forum sebagai awal rangkaian kegiatan Agriculture Minister Meeting G20.
Mengangkat tema transformasi pertanian digital dalam percepatan kewirausahaan perempuan dan pemuda.
Saat membuka kegiatan yang digelar di Jimbaran, Bali ini,
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menekankan pentingnya penggunaan teknologi dan digitalisasi.
Untuk kemajuan sektor pertanian dunia.
Serta berbagi perspektif.
Tentang upaya meningkatkan kapasitas anak muda dan perempuan.
Dalam mengimplementasikan pertanian digital.
Syahrul menegaskan sektor pertanian adalah jawaban pasti.
Dalam menghadapi berbagai persoalan dunia.
Keterlibatan anak muda dalam membangun pertanian modern.
Sebagai motor penggerak perubahan pertanian konvensional.
Menjadi lebih modern dan berkelanjutan.
Akan meningkatkan nilai tambah produk pertanian.
Baik kualitas maupun penciptaan produk olahan baru.
Yang sesuai dengan preferensi konsumen. Salah satu tantangan yang kita akan hadapi kalau krisis pangan itu kan.
Intervensi masuk. Dan salah satunya tidak boleh ada negara yang melakukan barrier atau rintangan.
Untuk kepentingan food security, artinya kita akan lahirkan di G20 ini.
Lebih lanjut, Syahrul mengungkapkan penyelenggaraan Global Forum.
Juga bertujuan menjalin kerjasama negara-negara di dunia.
Untuk menghadapi ancaman krisis pangan global.
Menurut dia, Indonesia siap bekerja sama dengan negara lain.
Untuk menghilangkan hambatan dalam menjaga rantai pasok dunia.
Organization Koo Dong-yo pun menekankan.
Pentingnya meningkatkan peran anak muda dan perempuan.
Di sektor pertanian melalui inovasi digital.
Ia turut mendukung kerjasama global.
Untuk menjadikan pertanian dunia.
Pelibatan wirausaha muda berbakat termasuk perempuan.
Dalam pembangunan pertanian telah menjadi agenda utama.
Di banyak negara, juga negara anggota G20.
Global Forum pun menjadi wadah untuk berbagi kebijakan.
Program pengembangan, serta strategi dalam transformasi pertanian digital.
Untuk mengakselerasi kewirausahaan muda dan perempuan.
Guna membangun sistem pertanian dan pangan yang berkelanjutan.